Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Ignatius Jonan menolak berkomentar lebih jauh tentang kemungkinan reshuffle di posisinya.
Isu yang santer beredar dalam reshuffle jilid 4, mantan Menteri Perhubungan ini akan digeser posisinya sebagai Menteri BUMN yang saat ini dijabat Rini Sumarno.
Itu nggak tahu saya, itu tanyakan Bapak Presiden. Tadi saya nggak ngomongin itu kok.
Kan panjang nih Pak tadi waktunya Pak. Oh, enggak.
Kirain mau ke Merdeka Selatan, Pak, belakang Garuda. Ya.
Tanyakan Pak Presiden.
Yang beredar kan Bapak kan katanya ke
Ya, ditanyakan presiden ya.
Nunggunya yang lama ya, jadi bukan perbincangannya yang lama.
Baik, ini masih terkait reshuffle ya.
Selain itu, Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pudjiastuti mengatakan kebijakannya selama ini demi kepentingan bangsa dan negara.
Namun dia tidak memungkiri saat ini masih ada pihak yang menganggap kebijakannya tersebut.
Kebijakannya pada sektor perikanan dianggap mengganggu zona nyaman pihak tertentu.
Yang biasa mendapat keuntungan besar dengan cara ilegal atau melanggar aturan.
Pak Budi kan intelijen pasti tahu apa yang terjadi.
Benar Bu ya berarti Bu.
Kalau bikin policy baik, kan apa yang saya lakukan kan mengganggu comfort zone.
Comfort zone dari orang yang selama ini mendapatkan keuntungan besar dengan cara-cara yang tidak appropriate.
Jadi ya pasti banyak yang tidak suka.
Saya mencoba membetulkan untuk siapa.
Ya untuk Indonesia.
Ya pasti yang tidak suka banyak, tapi kan saya bekerja untuk Pak Presiden dan Indonesia. Ya.